Mama gak mau lihat kamu itu lebih menderita, mengharapkan cinta dari Raja, padahal dianya sendiri gak pernah membalas cinta kamu.
Putri itu udah meninggal, Ma.
Dan aku yakin Raja bakalan mencintai aku.
Mama yakin kok, di hati kecil kamu sebenarnya kamu juga tahu kalau sebenarnya Raja itu gak akan pernah bisa melupakan Putri.
Sampein ke Mona.
Besok gue tunangan sama Clara.
Raja tunangan hari ini.
Raja sama Clara itu tunangan.
Udah gak bisa dilepas lagi cincinnya.
Tadi aku suruh Raja ke sini supaya Raja bantuin aku untuk.
Karena cincin itu nggak bisa lepas dari jari aku.
Kamu kalau bukan dia yang masak. Bukan Raja yang pakein. Tapi aku yang pakai sendiri.
Aku juga nggak tahu kenapa.
Jadi aku suruh Raja untuk datang ke sini.
Supaya dia bisa ngulur waktu untuk pertunangan.
Supaya kita bisa cari tahu.
Gimana caranya untuk lepasin cincin ini?
Kamu kan juga udah pengen tunangan sama Clara.
Aku gak mau.
Ada aku di antara hidup kalian.

Kenapa berat sekali untuk meninggalkan kamu?
Kenapa sulit buat aku?
Misahin sosok kamu dari sosok Putri.
Kenapa buat aku kamu tuh.
Tetap terasa seperti putri.
Sekalipun si Clara tuh suka nyelakain kamu.
Tapi bukan berarti kamu tuh boleh nyolong cincin ini.
Di hari pertunangan dia.
Udah berapa kali sih aku bilang?
Aku itu gak ada niatan buat ngambil atau curi cincin ini ya.
Tadi nggak sengaja aja ketemu.
Terus nggak tahu kenapa.
Dan akhirnya nggak bisa lepas kan?
Kau pikir aku sengaja?
Ya udah, sini, sini, sini aku bantu.
Ini kenapa sih ikatan Putri sama Raja tuh susah banget lepasin?
Misahin mereka tuh kayaknya nggak cukup.
Lo bertunangan sama Clara, Raja.
Supaya lo tuh gak bisa deketin Putri lagi.
Terima kasih, silakan masuk.
Keterlaluan tau gak?
Kamu kenapa sih?
dateng dateng langsung maksudnya
Kamu nih ya, disuruh ceraikan saya kamu gak mau.
Tapi kamu tidak pernah menghormati hak saya.
Clara tunangan, kamu gak ngasih tahu saya. Maksudnya
emangnya kamu peduli
Kamu lupa waktu Clara kecelakaan.
Dan kakinya sampai lumpuh.
Saya telepon kamu, kamu nggak peduli kok.
Nggak usah lah kamu pencitraan lagi, ya.
Saya tahu kok.
Kenapa kamu marah-marah?
Takut orang-orang ngeliat bahwa.
Acara pertunangannya Clara, anaknya Citra.
Tapi citranya nggak ada.
Bukan itu alasan saya marah.
Saya nggak setuju Clara tunangan.
Apalagi sama Raja.
Aku
Aku.
Aku
Mana Clara? Saya mau ketemu sama Clara. Eh, kamu nggak boleh ketemu sama dia. Saya nggak izinin kamu ngerusak pertunangan Clara.
Aduh, Citra! Citra!
Aduh, gimana nih kalau misalnya gue ketahuan?
Kamu gak boleh masuk.
Kamu lepasin saya atau saya injek.
Clara, Clara, kamu gak boleh tunangan sama Raja, ya?
Kenapa mama ngelarang aku?
Clara, kamu sadar dong, Nak. Raja itu gak pernah mencintai kamu.
Satu-satunya perempuan yang dia cintai itu cuma Putri, bukan kamu.
Justru karena mama itu gak mau lihat kamu sakit hati, Clara.
Mama gak mau lihat kamu itu lebih menderita, mengharapkan cinta dari Raja, padahal dianya sendiri gak pernah.
Membalas cinta kamu.
Putri itu udah meninggal, Ma.
Dan aku yakin Raja bakalan mencintai aku.
Mama yakin kok, di hati kecil kamu sebenarnya kamu juga tahu.
Kalau sebenarnya raja itu gak akan pernah bisa melupakan putri.
Kamu gak akan pernah bisa.
Dapet tempat di hati Raja sampai kapan pun.
Lebih baik kamu cari laki-laki lain yang bisa mencintai kamu dengan tulus.
Masih hidup, Mama selalu mendukung Putri sama Raja.
Sekarang Putri udah meninggal, tapi Mama malah ngebelain Mona sama Raja.
Mama gak pernah ngebelain aku sama Raja.
Udah cukup, Ma.
Clara, Mama itu justru ingin lihat kamu bahagia.
Mama gak mau kamu mengalami nasib yang sama seperti Mama.
Mama ingin kamu mendapatkan laki-laki yang bisa mencintai kamu dengan tulus.
Mama pingin lihat aku bahagia. Kenapa Mama larang aku, Ma?
Sekarang aku minta mama pergi dari kamar aku.